Pusat perbelanjaan legendaris Sarinah di Jakarta Pusat hari Senin ini kembali dibuka untuk umum.
Pembukaan dilakukan secara bertahap sebelum akan dibuka secara penuh pada Juni mendatang.
Usai renovasi, Sarinah mengusung konsep baru sebagai mal yang menjajakan produk lokal.
Dan memberikan ruang kreatif bagi komunitas seni serta kerajinan tangan.
Konsep ini disambut baik oleh para pelaku seni.
Lebih istimewa lagi, saya berada di lantai 6 sekarang.
Di mana sedang ada preview untuk sebuah area yang dinamakan Distrik Seni.
Ini tempat istimewa banget untuk pencinta seni, untuk para perupa.
Diharapkan ini bisa menjadi semacam marketplace atau tempat di mana seni rupa Indonesia bisa berkembang.
Nuansa lokal begitu terasa.
Baik pada bagian luar gedung maupun di dalam.
Ditambah kehadiran relief berusia lebih dari 50 tahun.
Yang kini dipamerkan sebagai salah satu ikon baru.
Relief yang ditemukan saat proses renovasi ini.
tersembunyi sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Akibat perubahan tata letak ruangan saat itu.
Bagus, bagus. Ini menurut saya.
Ada nusantaranya juga.
Ada cita-cita dari Indonesianya juga ada.
Senang ya berarti Sarinah udah dibuka lagi tuh senang ya?
Ya sekarang lebih inilah, lebih Indonesia ya.
Kalau saya bilang lebih Indonesia ya.
Dari atas semua ini lebih.
Pemugaran pusat perbelanjaan Sarinah memakan waktu selama 2 tahun.
Dan menghabiskan anggaran hingga 700 miliar rupiah.
Edo Ekaristi, Muhammad Wahyudi, Jakarta.